Gudeg yang satu ini sempat viral karena penampilan penjualnya yang eksentrik dan berbeda dari penjual gudeg lainnya.
Gerai Gudeg Mbak Pirang buka sejak jam 6 pagi di kawasan Babarsari, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mayoritas pembeli membungkus sarapannya, namun ada juga beberapa orang yang memilih makan di tempat.
Sejak buka, Mbak Pirang hampir tak punya waktu jeda karena pengunjung datang silih berganti.
Bila ingin ke sini, perlu diingat bahwa gudeg Mbak Pirang hanya buka 3
Sebelum saya pesen, ini kenapa namanya kok Mbak Pirang? Apa ada keturunan dari Eropa?
Wah, enggak yo, bukan Eropa. Karena kan apa, rambutku tuh diwarnai itu loh, Mas.
Sebenarnya kan namanya gudeg Mbak Pirang.
Terus karena apa rambutku tuh warnanya kan pirang, jadi pada ngeteknya malah gudeg Mbak Pirang.
Sebenarnya kan gudeg Bu Marjo namanya.
Seporsi komplit gudeg Mbah Pirang dijual.
Menurut para pelanggan, gudeg ini tak hanya menonjolkan penampilan penjualnya,
Namun juga memiliki cita rasa yang berbeda dibanding gudeg-gudeg lainnya.
Apa benar seperti itu?
Kalau Anda ingin manis, jangan makan sambal gorengnya, tapi makan gudeg dengan arehnya dulu.
Sekarang kita coba.
Ternyata gudeg Mbak Pirang ini berbeda dengan gudeg lainnya.
Cita rasanya kalau gudeg lainnya mungkin kebanyakan manis, namun gudeg Mbak Pirang ini tidak begitu manis.
Karena itu mungkin itu yang membuat gudeg Mbak Pirang ini disukai oleh warga Yogyakarta dan warga yang

Atau.
Umumnya gudeg dinikmati dengan nasi.
Tapi bagi yang sedang diet karbohidrat, Anda bisa mencoba menikmatinya dengan cara lain seperti makan gudeg dengan bubur seperti saya.
Pelanggan gudeg Mbak Pirang ternyata bukan hanya warga lokal, tetapi tak jarang yang datang dari luar.

seperti fitri yang sedang makan gudeg dengan bubur

Kan kalau gudeg di Jogja itu kan identik dengan rasa yang manis.
Manisnya manis mathek, jadi apa terlalu enek kan.
Untuk Mbak Viral ini gudegnya pas.
Manisnya nggak terlalu manis, rasanya enak.
Dari Jogja Utara, kita bergeser ke pusat kota Yogyakarta, tepatnya di kawasan Kota Baru.
Di sini ada warung pojok Bayuni yang berjualan.
Sejak tahun 2000.
Warung di kaki lima ini viral karena antrean panjang pembelinya.
Warung ini menjual berbagai jenis makanan rumahan seperti tumisan sayur buncis, toge, dan berbagai sayur lainnya yang jumlahnya mencapai 27 macam.
Namun yang terkenal dan seperti jadi makanan wajib di sini adalah telur gobal gabul.
Telur ini diracik bersama dengan irisan daun bawang bersama bumbu.
Bumbu tertentu yang dirahasiakan Bayuni.
Namun, tahukah Anda bahwa lauk yang satu ini sebetulnya berasal dari produk gagal?
Aku kepengen buat telur padang itu loh, Pak.
Pengen buat telur padang lah.
Aku kan ya nggak tahu, pokoknya butuh apa-apa tak campur ke jadi satu.
Lah itu kok nggak jadi, jadinya ya kayak gitu, jadi telur gobal gabul itu.
jadi aku mau buat telur telur ini
Cita rasa berbeda warung ini bisa jadi terbentuk karena cara memasaknya yang masih mempertahankan penggunaan arang sebagai bahan bakar.
Selain itu, pembuatan sejumlah menu di tempat menjadi tontonan tersendiri bagi para pelanggan yang mengantre.
Menurut Bayuni, pelanggan warungnya berasal dari berbagai kalangan kelas sosial.
Selain itu, ada juga pelanggan yang bukan datang dari sekitar Jogja.
Kalau Anda baru pertama kali ke Warung Pojok Mbak Yuni harus sabar karena antriannya cukup panjang.
Seperti yang sudah saya lakukan dengan beberapa orang yang sudah di sini, termasuk dengan Mbak Ayu yang tadi juga mengantri bersama saya.
Mbak Ayu boleh izin sebentar, Mbak Ayu.
Ini sudah berapa kali datang ke sini, Mbak?
Saya baru pertama kali.
Kenapa memilih ke sini?
Soalnya saya baru liburan di Indonesia.
Terus kata kakak saya di sini terkenal banget enaknya.
Seperti pelanggan lainnya, saya pun ingin mencoba menu yang paling banyak dipesan, yaitu nasi dengan tiga macam sayur.
Telur kobal kabul, dan ayam goreng khas Bayuni yang disebut ayam kota.
Seporsi penuh seperti ini dihargai Rp21.000.
Sarapan bisa dilakukan di sejumlah meja yang disediakan atau lesehan di kaki lima.
Tapi saya punya tempat makan favorit.
Antrian panjang juga membuat saya sulit menemukan tempat duduk untuk makan.
Tapi ada satu tempat yang ternyata berbeda dari yang lain, yaitu tempat yang berdekatan langsung dengan pembuatan telur gobal gabul.
Sekarang kita coba makanannya langsung ya.
Penuh sekali ya.
Wah, harus pakai sambal nih.
Telur gobal gabul ini kalau dimakan ada sensasi.
Dan ini harus dimakan dengan sayur dan jangan lupa sambalnya.
Karena cita rasanya bisa sempurna.
Jangan lupa juga, kita coba ayam yang jadi andalan warung pojok Mbak Yuni.
Nah, kalau Anda ingin pengalaman sarapan berbeda di Yogyakarta, Warung Pojok Bayuni bisa jadi alternatif.
Warung ini buka jam 6 pagi hingga jam 2 siang hanya di hari kerja saja.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.